Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung.
Universitas Udayana Bali. Silakan, sudah ada siapa? Teman-teman dari Udayana kayak dari tadi serius banget mengikuti perdebatan.
Di sini Putu Bagus sama Rizky, saya juga sampai batuk-batuk nih, silakan.
Siapa duluan, mau Putu Bagus atau Rizky? Baik. Ya, baik, saya duluan, Mbak. Oke, baik. Selamat malam para narasumber yang saya hormati dan juga terima kasih atas waktunya Mbak Rifana. Perkenalkan, saya Permanegara, Ketua BEM Universitas Udayana. Di sini kan pertama, saya paham
Bahwasanya laporan intelijen mesti disampaikan kepada pimpinan tertinggi, baik kepada kementerian maupun Pak Jokowi gitu. Namun saya heran, di mana letak moral politiknya gitu. Seorang
Presiden menyatakan hal ini ke publik, jelas ini penyalahgunaan kekuasaan.
Gitu. Apalagi dalam agenda CWC beliau di Rakernas, Seknas Jokowi, kan relawan seperti itu. Nah, apa sih urgensinya gitu? Dan memang apakah ini beliau memang sengaja menggertak dan menyatakan
Beliau merupakan pimpinan tertinggi dan memiliki wewenang untuk acak-acak koalisi kah? Lalu lebih lucunya lagi, partai
Aparat ini malah mau mewajarkan gitu, tidak ada sedikit pun merasa sedikah dapurnya diacak-acak gitu. Dan kita lihat di sini ada peluang kepentingan gitu. Beliau merupakan Pak Lurah memiliki seorang.
Kader partai gitu dalam tanda.
Kutip di sini kan lu punya kader partai, lu bisa punya jawaban gitu lebih awal. Jadi.
Memang yang ingin saya tanyakan adalah adakah pihak-pihak yang diuntungkan sekarang dari pernyataan beliau ini, dan memang mengingat dalam beberapa kesempatan beliau memanggil orang ke istana.
Gitu. Jadi saya rasa ini merupakan hal yang cukup kita kritisi.
Kemudian vital untuk melakukan.
Arah koalisi. Seperti itu sih, Mbak. Oke, ini bagus banget nih ya mahasiswa, berarti mahasiswa aja ngerasa kok partai-partai pada wajar-wajar aja gitu. Ini bagus nih. Satu lagi.
Jadi melihat peristiwa ini, Mbak,
Saya itu teringat lagi ya dengan novel yang
Ditulis George Orwell ya, yang judulnya itu 19.
Slogan yang terkenal itu The Big Brother.
Is watching you, yang diasosiasikan bahwa.
Pemerintahan diktator yang
Mengawasi dan mengintai masyarakatnya.
Untuk melanggengkan kekuasaan.
Jadi saya pikir partai-partai.
Di sini harusnya marah begitu karena.
Partai ini kan kedaulatan rakyat.
Yang terlembagakan gitu. Dia berisi.
Ide gagasan perjuangan masyarakat.
Ancaman pertahanan ataupun keamanan nasional.
Nah, pertanyaan saya begini, Mbak.
Pada Januari lalu di
Rapimnas Kementerian Pertahanan, Jokowi.
Itu menginstruksikan bahwa.
Kementerian Pertahanan untuk menjadi
Bahkan sempat ada wacana.
BIN akan berada di bawah.
Kemenhan gitu. Nah, yang ingin
Saya tanyakan adalah apakah
Pak Prabowo selaku Kementerian
Pertahanan juga tahu perihal informasi.
Atau arah koalisi ini.
Karena apakah ada juga
Sebagai Kementerian Pertahanan.
Sebagai ketua partai.
Dan sebagai capres gitu. Kira-kira itu, Mbak.
Baik, ini Udayana ini emang top-top.
Banget nih pertanyaan-pertanyaannya.
Kritis sampai baca bukunya George Orwell.
Yang pertama dulu.
Masukan dari rekan-rekan.
Tapi kan kita tidak lihat sedikit pun.
Terjadinya abuse. Di mana Pak Jokowi?
Politik yang terjadi tidak ada.
Sama sekali gejala.
Adanya tekanan dari penguasa.
Adanya larangan calon.
Tertentu maju, adanya.
Pemaksaan pembubaran koalisi.
Tertentu kan nggak ada gitu loh.
Jadi itu faktanya sampai sekarang.
Yang saya tadi bilang minta ditunjukkan.
Mana? Misalnya ada satu koalisi.
Karena adanya tekanan dari penguasa. Ditunjukkan itu.
Itu kita bicara sekarang itu.
Nggak ditunjukkan. Saya nggak ngomong soal.
Mendalilkan harus membuktikan, nggak ngomong begitu.
Yang kedua, kita paham.
Di mana fungsi Kemenhan?
Ada nggak peran Kemenhan?
Nggak ada kok, bukan di Kemenhan kok.
Jadi Pak Prabowo juga.
Tidak tahu ya soal data intelijen itu.
Nggak tahu, mau tahu dari mana.
Kutip pasalnya di mana fungsi.
Kemenhan dalam konteks apa.
Silakan Bang Adian. Ini partai-partai.
Itu harusnya merasa khawatir.
Gini loh. Dengan pernyataan presiden.
Kalau nggak mau diintervensi.
Jangan selalu bilang tunggu arahan presiden.
Tunggu izin presiden.
Kalau partai ngomong sebentar dulu dong.
Kalau partai ngomong tunggu arahan presiden.
Tunggu restu presiden, tunggu izin presiden.
Segala macam. Dalam kata lain.
Dia ingin katakan intervensi kita dong, intervensi kita dong.
Kan seperti itu.
Harusnya dia katakan.
Kami partai berdaulat atas keputusan politik kami.
Terhadap pilihan capres.
Cawapres dan sebagainya.
Tidak butuh arahan presiden, tidak butuh izin presiden.
Tidak butuh restu presiden.
Tapi kalau kemudian bilang ini atas izin presiden.
Artinya mereka bilang intervensi dong kita.
Kan seperti itu.
Kalau begitu apa?
Mereka lah yang menjebak Jokowi.
Dengan permintaan-permintaan seperti itu.
Orang yang sebentar.
Orang yang tadinya tidak mau mengintervensi.
Diminta mengintervensi bisa kejadian loh.
Kalau yang tadi disampaikan oleh teman-teman mahasiswa.
Itu kan sudah jelas.
Mereka menyampaikan kekhawatiran mereka.
Dan tadi sudah kita.
Kita jelaskan dalam batasan.
Lembaga intelijen apa pun itu.
Memberikan masukan pada presiden.
Tapi kalau kemudian mereka.
Untuk mendapatkan informasi yang diberikan pada presiden.
Harus memata-matai rakyatnya.
Kemudian menyadap rakyatnya.
Itu tidak boleh.
Tapi kalau kemudian ada informasi dianalisa.
Hasil analisa diberikan boleh.
Kalau kemudian partai menjadi objek intelijen.
Itu nggak boleh.
Karena partai ini adalah institusi demokrasi.
Tapi kalau kemudian mereka.
Mereka kemudian menganalisa hasil komposisi suara.
Survei dan sebagainya.
Hasil analisa yang disampaikan pada presiden boleh.
Nah, ruang boleh dan tidak boleh dalam konteks ini sangat tipis.
Mana yang bisa dan tidak bisa itu yang bisa kita perdebatkan.
Sampai pada pernyataan Jokowi tadi.
Menurut saya tidak ada yang menjadi persoalan.
Kecuali bisa kita buktikan.
Dia memata-matai partai.
Ada partai dan sebagainya.
Dan sekali lagi.
Untuk menjaga presiden.
Jangan sekali-kali kita bilang atas saran presiden.

Tunggu arahan presiden, jangan.
Itu yang ngomong begitu menjebak presiden.
Oke, silakan dari PKS.
Saya terus terangnya bangga dengan mahasiswa-mahasiswa kita yang sensitif.
Dengan masalah intelijen.
Tapi kami pemain politik di Partai Keadilan Sejahtera sendiri.
Tetap kehati-hatian ada.
Perasaan kekhawatiran ada.
Tapi tidak terlalu tegang-tegang amat gitu.
Sebab kita tahu.
Kalau presiden melakukan sesuatu seperti itu.
Itu kesalahan besar buat presiden.
Apalagi untuk kepentingan kekuasaan.
Atau untuk meruntuhkan lawan-lawan politiknya.
Oh, itu aib itu.
Tinggal pembuktiannya, permasalahannya bagaimana.
Tadi dikatakan oleh mahasiswa bahwa.
Apakah dengan presiden mengumbar ini ke publik?
Bentuk presiden ingin menunjukkan power.
Bahwa dia punya.
Kekuatan untuk mengacak acak koalisi.
Tadi itu pernyataan dari teman-teman mahasiswa loh.
Berarti kekhawatiran itu ada.
Bukan hanya di masyarakat sipil.
tapi di masyarakat juga ada
Mereka khawatir tuh.
Enggak, maksud saya itu sensitif masyarakat tuh terasa.
Enggak, mereka gini, ketakutan mereka gini loh.
Kalau partai saja dimata-matai.
Nanti kami diskusi di kampus juga dimata-matai.
Itu kekhawatiran yang wajar.
Ya jelasin dong, masa enggak.
Sabar, ini dia mau ngomong Bang Adian.
Aduh, gimana sih?
Jangan dilihat presiden tidak dalam posisi.
Ingin menunjukkan powernya dan kekuasaan.
Dan segala macam lah kalau saya melihat.
Buat apa gitu loh.
Karena berikutnya dia juga.
Beliau juga bukan beliau lagi yang akan bertarung.
Dalam pilpres ini kan begitu.
Tetapi yang harus dilihat bahwa.
Ya, namanya demokrasi.
Presiden itu akan terus menjaganya.
Dan koridor demokrasi itu harus dijaga.
Salah satunya adalah.
Kalau memang kita sepakat partai itu adalah.
Kelembagaan aspirasi politik.
Dari seluruh masyarakat Indonesia.
Maka partai yang akan semakin baik.
Itu adalah partai yang makin transparan.
Partai yang makin bisa dipertanggungjawabkan.
Dan apa pun yang dilakukan.
Itu selalu dimengerti.
Itu yang harus kita pegang bersama.
Dan saya yakin Bapak Presiden Jokowi.
Selalu saya meyakini.
Beliau dilahirkan dari rahim.
Anak kandung reformasi.
Beliau tidak akan meninggalkan.
Semangat spirit reformasi.
Dalam hal ini kebebasan demokrasi.
Oke, terakhir Bang Rey.
Dampaknya apa kalau misalnya?
Ini kan tadi tipis sekali ya.
Tukar saya jadi lupa ini.
Tadi Bung Joko kan mengatakan.
Pak Jokowi itu anak kandung reformasi.
Tapi baru kita tahu ternyata.
Anak kandung reformasi ini.
Indeks demokrasi kita turun cukup signifikan.
di daerahnya pak jokowi itu
Ya, di eranya Pak Jokowi gitu ya.
Dan kekhawatiran publik ini sebetulnya.
Juga bukan kekhawatiran yang tiba tiba.
Karena kan kita udah tahu.
Begitu banyak aktivis yang kemudian.
Dipanggil oleh polisi.
Karena alasan ini, alasan itu.
Dengan dalih ini, dalih itu.
Sebagian bahkan sudah ditersangkakan.
Sebagai tindakan makar gitu loh.
Dan seterusnya gitu.
Bukan hanya di tingkat publik.
Di partainya juga menurut.
Penyampaian Pak Jokowi itu juga.
Pak Jokowi tahu.
Apa arahnya mau ke mana.
Macam macam dan seterusnya itu gitu.
Jadi kekhawatiran itu jadi berlipat.
Kekhawatiran ini kan mestinya ditangkap oleh DPR.
Sebagai wakil rakyat.
Bukan tiba tiba kemudian anggota DPR mengatakan.
Saya nggak bisa membuktikan itu.
Bukan itu tugas DPR.
Tugas DPR itu adalah menangkap.
Untuk disampaikan kepada presiden.
Nah, sekarang muncul keresahan.
Jadi keinginan tadi misalnya.
Itu kan tafsirnya Joko.
Joko menyatakan bahwa.
Pidato presiden yang 25 menit itu.
Dalam rangka menenangkan publik.
Kenyataannya kan yang kita lihat.
Bukan tenang masyarakatnya.
Malah kemudian jadi bertanya tanya.
Termasuk mahasiswa.
Jadi tafsir Joko itu menurut saya kurang tepat.
Dalam konteks ini kan.
Nah, oleh karena itulah.
Sekarang saatnya anggota DPR bertugas.
Menangkap keresahan masyarakat itu.
Karena kita tadi berdebat soal.
Lalu bagaimana
Membuktikan ketidakmungkinan.
Dengan kemungkinan versi saya itu.
Oleh Komisi 3.
Oleh Komisi.
Tiga, ada pun nanti di komisi satu.
Komisi 3 bukan Komisi 7.
Jadi yang saya mau katakan itu adalah.
Anggota DPR itu.
Bukan menafsirkan apa kata presiden.
atau komisi satu
Dari omongan presiden itu apa yang
Apa yang dirasakan oleh rakyat?
Nah, rakyat resah nih.
Menhan yang mewakili presiden.
Dalam forum itu.
Tentu bukan Menhannya ya.
Tapi bisa Menhan.
Bisa Menko Polhukam.
Karena ada kaitannya.
Ada kaitannya dengan pertahanan negara. Dan sebetulnya.
Waktu yang akan membuktikan ya.
Seperti apa kemudian data intelijen yang dipegang oleh Presiden Jokowi ini.
Apakah akan disalahgunakan?
Ataupun dipakai untuk kepentingan politik pribadinya presiden.
Itu tadi jaminannya dari Mas Joko.
Nggak ada bahwa presiden.
itu adalah anak kandung
Yang penting Itu juga tafsiran.
Kalau rakyat.
YouTube-nya lengkap. Sama.
Kalau rakyat gaduh berarti Joko gagal menjelaskan.
Kita setelah ini akan mendengarkan sentilan ya.
Dari teman-teman komisi co.
tapi kita harus jelaskan lebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
Joko ganti.